Yang pasti kami berterima kasih atas kepercayaan yang sudah diberikan Pak Presiden Joko Widodo kepada kami.
Dan kita tidak akan mengecewakan beliau, karena itu target kami adalah perform dan aman.
Nanti 11.30 kita akan ada sertijab dan kita akan cepat bergerak cepat.
Bapak sebelumnya telah disampaikan dari pihak istana untuk menjadi menteri ini kapan, Pak?
Minggu lalu. Oke, tadi ada arahan tersendiri dari Presiden?
Nanti akan dibuat satgas dan lain-lain. Nanti detailnya 1-2 hari ini.
Pokoknya kita gerak cepat aja.
Ada beberapa dari Pak Presiden disampaikan tentang soal bagaimana percepatan pembangunan BTS harus terus berlanjut.
Karena itu bandwidth untuk rakyat kan penting, itu haknya rakyat.
Kalau BTS yang nggak terbangun, rakyat gimana nasibnya?
Oke, berarti kasus BTS ini juga akan.
Yang soal masalah hukum, masalah hukum, tapi kan kita tetap harus melihat ke depan.
Mungkin ada pembicaraan juga dengan Pak Mahfud yang selama ini.
Nanti kan kita ada diskusi nanti 11.30 ini ya.
Mungkin terkait teknis-teknisnya.
Teknis-teknisnya dan apa masalah-masalah yang diidentifikasi di Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Ya, begitu. Terima kasih.
Terima kasih Pak Budi atas waktunya. Selamat bertugas menjadi.